Tempat apa ini, Farida?
Siapa kamu sebenarnya?
Kamu bukan Farida.
Syukurlah kamu sudah sadar.
Itu pasti janinnya Bestari yang keguguran.
Ranyang lelembut Dewi Kala.
Pangarsaningsun Dewi Kala.
Puja Japra Mantra.
Sirep si jabang bayi ini.
Jalma marah, jalma mati.
Pangaran ingsun Dewi Kala.
Danyang Lelembut Dewi Kala.
Rep sirep si jabang bayi ini.
Jalma marah, jalma mati.
Pangaran ingsun Dewi Kala.
Ratu penguasa alam kegelapan.
Ingsun abdi parewangan danyang lelembut.
Mengatur sembah setia pada Dewi Kala.
Puja, puja Dewi Kala.
Beri hamba kekuatan tidak terkalahkan.
Kekuatan ilmu setan jangki.
Puja, puja, Dewi Kala.
Akhirnya, aku bisa menguasai ilmu setan canggih dengan sempurna.
Tidak ada seorang pun sekarang yang bisa mengalahkan aku.
Kamu ke mana saja?
Aku mencarimu ke mana-mana.
Kamu baik-baik saja.
Aku juga sangat senang bisa bertemu denganmu.
Aku sangat merindukanmu.
Tinggalku.
Tempat apa ini, Farida?
Siapa kamu sebenarnya?
Kamu bukan Farida.
Kamu menjebakku, Lampir.
Kau sudah masuk dalam perangkapku, Sembara.
Cuma tinggal hari ini.
Kau masih bisa bernafas.
Bukan kamu yang menentukan hidup dan matiku.
Hanya Allah yang menentukan itu.
Akulah yang akan menjadi Tuhanmu.
Karena akulah yang akan menentukan hidup dan matimu.

Ini dia, Satria Piningit.
Yang ternyata pemuda lemah dan bodoh.
Murid dari si Dungu Kiai Jabat.
Lepaskan aku, Lampir.
Kita bertarung lagi.
Lepaskan aku, Lampir!
Tidak ada seorang pun.
Yang bisa mengalahkan aku sekarang.
Tamat riwayatmu, Sembara.
Bakar dia hidup-hidup.
Ini malam terakhir.
Mimpi bu yang benar, jangan mau mimpi terbunuh.
Mungkin ini isyarat buatku, Sir.
Aku tahu ini.
Kamu ini terlalu banyak memikirkan Farida.
Jadi kamu sampai mimpi yang enggak-enggak, Bara.
Baru kali ini aku merasakan ketakutan yang amat sangat.
Rasanya seperti benar-benar terjadi.
Usah dipikirkan.
Aduh.
Aneh-aneh, mimpi sampai mau di.
Membunuh.

dibawa lewat benefiting kopi
dan tidak pernah beli